Dan kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Rio Abadi yang saat ini berada di Bundaran Senayan, Jakarta.
Selamat pagi Rio. Rio, bagaimana penerapan aturan filterisasi sahur on the road nih di wilayah penegakan hukum DKI Jakarta?
Ya, selamat pagi Mevri, memang filterisasi untuk sahur on the road ini memang diterapkan sejak tanggal 3 April lalu.
Atau akan diterapkan selama bulan Ramadan menurut keterangan dari Ditlantas Polda Metro Jaya.
Di mana memang tujuannya sebenarnya untuk mengantisipasi ketika masyarakat yang ingin melakukan sahur on the road ini akan dipecah konsentrasinya.
Karena memang berdasarkan pantauan kami sejak tanggal 3 tadi memang atau sejak 3 hari lalu atau untuk hari ini.
Memasuki hari keempat bulan Ramadan ini memang juga sempat dilakukan penindakan tilang bagi mereka yang seperti yang Anda katakan tadi, Mevri.
Jika mereka terindikasi akan melakukan konvoy, kemudian balap liar, dan juga termasuk sahur on the road.
Termasuk juga bagi mereka yang tidak mematuhi peraturan lalu lintas.
Namun kami juga tadi sempat berbincang dengan beberapa pengendara yang ditindak dalam hal ini ditilang, Mevri.
Mereka mengeluhkan karena tidak adanya pemberitahuan ataupun sosialisasi terkait dengan peraturan filterisasi ini, Mevri.
Namun kalau kita melihat secara teknis sendiri, filterisasi ini sebenarnya memang cukup berbeda.
Dengan operasi operasi yang dilakukan oleh aparat Satuan Lalu Lintas Penegak Hukum sendiri.
Karena memang berbeda dengan peraturan penerapan ganjil genap dan juga berbeda dengan penyekatan yang kita tahu pada tahun-tahun sebelumnya.
Pembatasan kegiatan masyarakat seperti itu, namun kali ini berbeda.
Karena memang fokusnya ataupun secara spesifik mengarah ke pengendara kendaraan roda 2 ataupun roda 4 yang terindikasi akan melakukan konvoi, Mevri.
Kemudian lokasinya seperti yang Anda katakan tadi juga ada di 13 titik.
Di DKI Jakarta, pemilihan dari ke-13 titik itu sendiri juga memang sebenarnya adalah terkait dengan ditenggarai akan dilakukannya.
Ataupun kebiasaan masyarakat warga Jakarta melakukan sahur on the road, Mevri.
Dan memang di hari keempat sejak hari pertama memang jumlah pengendara yang ditindak ini berdasarkan keterangan dari petugas Ditlantas Polda Metro Jaya sendiri.
Memang dinyatakan agak sedikit.
Menurun. Memang kalau kita melihat hari ini ataupun sejak tengah malam tadi hingga dini hari tadi.
Hingga dini hari sekarang, ini jelas berbeda dengan pada hari pertama penerapan.
Di mana pada hari pertama penerapan sangat banyak sekali pengendara khususnya roda 2.
Yang ditindak oleh petugas kepolisian di ke-13 titik tersebut, Mevri.
Dan memang kriteria ke-13 titik tersebut juga sudah berdasarkan dengan pemetaan seperti itu.
Bagaimana aktivitas masyarakat pada saat
Malam bulan Ramadan agar tidak mengganggu ketertiban masyarakat untuk menjalankan ibadah puasa di bulan Ramadan ini, Mevri.
Iya betul, jadi artinya adalah penerapan adanya filterisasi bagi sahur on the road ini diharapkan bisa benar-benar kita menciptakan suasana Ramadan yang aman.
Nyaman bagi setiap orang yang ingin beribadah.
Tadi dilakukan di 13 titik, diharapkan juga ada kedisiplinan ya dari para pengguna jalan untuk bisa lebih disiplin lagi menaati aturan yang ada.
Karena sanksinya tidak main-main.

bisa sampai ditilang juga ya
Terima kasih banyak atas laporan Anda dan selamat sahur untuk Rio Abadi melaporkan langsung dari Bundaran Senayan, Jakarta.